Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah.
Islam mengajarkan kita untuk berlaku jujur dalam setiap sendi kehidupan.
Karena kejujuran mendekatkan pada ketakwaan.
Dan ketakwaan inilah yang membuat seseorang mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat.
Dalam hal berdagang, Islam juga menegaskan bahwa.
Kejujuran adalah suatu hal yang mutlak.
Takaran dan timbangan sebagai salah satu penentu jalannya transaksi.
Harus dilakukan dengan sejujur-jujurnya.
Apakah kita yakin akan kebenaran alat-alat ukur tersebut?
Pada kenyataannya masih banyak dijumpai adanya pedagang yang berlaku tidak jujur.
Kecurangan dalam berdagang sudah terjadi sejak zaman umat terdahulu.
Seperti kecurangan yang dilakukan oleh kaum Nabi Syu'aib alaihissalam.
Yang dikisahkan dalam Al-Quran.
Dalam suatu riwayat dikemukakan ketika Rasulullah tiba di Madinah.
Diketahui bahwa orang-orang Madinah termasuk orang-orang yang paling curang dalam takaran dan timbangan.
Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam Al-Qur'an surat Al-Mutaffifin ayat 1.
Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang.
Yaitu orang-orang yang apabila.

mereka diminta dipenuhi dan dikejurkan dalam al quran
Mereka diminta dipenuhi dan.
Apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain.
Mereka mengurangi, tidakkah orang-orang itu yakin bahwa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan pada suatu hari yang agung?
Yaitu hari ketika manusia berdiri menghadap Tuhan alam semesta.
Saudara-saudaraku yang berbahagia, dalam Quran Surat Ar-Rahman ayat 9.
Dan tegakkanlah timbangan itu dengan adil.
Dan janganlah kamu mengurangi neraca itu.
Islam memerintahkan umatnya untuk bermuamalah.
Berdagang atas dasar keadilan dan keridoan.
Marilah kita berupaya sekuat mungkin untuk melaksanakan perintah Quran tersebut.
Mewujudkan kejujuran dalam kegiatan perdagangan adalah tugas kita semua.
Baik produsen, pedagang, konsumen, ataupun pembeli.
Dan tentunya campur tangan pemerintah juga ada di dalamnya.
Pemerintah akan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk menjaga hak-hak konsumen dapat terpenuhi.
Marilah kita berniat dalam hati.
Untuk selalu jujur dalam setiap langkah dan perbuatan.
Termasuk dalam berdagang.
Apalagi di masa sulit pandemi COVID-19 ini.
Insya Allah kita dapat melalui semua ini.
Dan mendapatkan yang lebih baik di kemudian hari.
Amin ya robbal alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.